Ya, kita awali CNN Indonesia Today dari kabar duka ya, tepatnya dari wafatnya Ustaz Arifin Ilham.
Usai disemayamkan, rombongan pengantar jenazah Ustadz Arifin Ilham pada Kamis malam langsung menuju pesantren Ilham Azikra di Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ribuan jemaah memadati masjid untuk mengikuti salat jenazah. Prosesi pemakaman diiringi salawat dan zikir para pelayat.
Rombongan pengantar jenazah Ustadz Arifin Ilham Kamis malam kembali disambut ribuan warga dan jemaah saat tiba di area pesantren Ilham Azikra.
Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, usai disemayamkan di kawasan Azikra, Sentul.
Akibatnya, area masjid kembali penuh sesak lantaran jemaah berebut sholat jenazah yang kedua kalinya.
Proses pemakaman di kebun belakang masjid juga diiringi gema solawat dan zikir dari ribuan pelayat.
Proses pemakaman diwarnai isak tangis jemaah.
Pemakaman berlangsung selama hampir 1 jam lantaran banyaknya warga yang memanjatkan doa secara bergantian.
Jemaah sengaja melayat dari luar kota demi ikut mendoakan kepergian almarhum.
Mereka mengaku kehilangan sosok guru karismatik yang kerap memberi wejangan positif dalam menghadapi masalah hidup.
Sekaligus terapi zikir untuk mendekatkan diri kepada Sang Pencipta.
Sementara anak almarhum mengaku bersyukur sempat menemani ayahnya selama kritis di Malaysia.
Komunikasi mereka juga dituangkan melalui tulisan hingga menitipkan wasiat akidah hidup kepada anak-anaknya.
Abi kan ngomong susah. Jadi Abi itu lebih sering tulis.
Kalau ada mungkin apa-apa tulis lah. Sebelum Amar balik dari sana itu.
Amr semalaman berdua sama Abi, nemenin Abi. Nemenin Abi.
Abi di sana banyak menasihati.
Di situ ya, makanya yang Amar post di IG itu. Amar, Khabib banyak menasihati Amar. Salah satunya itu Amar jangan tinggalkan sholat. Bukan saya.

Yang gak ada duanya mungkin, walaupun banyak ulama-ulama lain, tapi nggak mungkin ada ulama seperti Ustadz Arifin Ilham. Usai.
Pemakaman warga kembali memadati area masjid untuk zikir berjamaah.
Sambil memanjatkan doa melepas kepergian sosok ulama karismatik tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.